Mama tadi habis bersin bersin aja kok.
Mama udah makan?
Sebenarnya saya mau tanya satu hal lagi nih.
Bagaimana dengan gugatan kamu?
Tapi melihat kamu seperti ini, saya takut mendengar jawabannya.
Ya, video pertamanya udah habis lagi nggak?
Ini sih nggak ada yang penting.
Jadi hari ini gue lagi bahagia banget, banget, banget, banget, banget.
Karena gue bisa ajak Andin first date.
Kamu tuh gak pernah bucin ya sama perempuan yang kamu suka?
Ketawanya puas banget sih.
Pernah, tapi ditolak.
Serius, ngapain juga nyindir lu? Gak sama sekali.
Kan gue sebut nama lu, ada nggak coba?
Ih, tapi maksud kamu tuh aku kan?

Selalu deh, kenapa sih?

Kita itu lagi cari petunjuk pembunuhan Roy.
Kalau kamu nggak bisa fokus, kamu pulang aja deh sekarang.
Gua lagi yang salah. Gue selalu salah di mata lu, gak pernah bener.
Fokus. Salah. Fokus.
Coba kamu cari lagi tuh.
Udah ketutup, jangan dibuka lagi.
Nervous ya? Dekat-dekat sama gue.
Dan sekarang aku nggak nyangka, mah, kalau ternyata orang suruhan aku yang nusuk Nino.
Sampai kapan, Elsa?
Sampai kapan kamu terus mau mengejutkan mama dengan ulah dan masalah yang kamu buat?
Mama udah gak tahan, Sa.
Apa yang harus Mama katakan sama
Kalau suatu saat nanti perbuatan kamu ketahuan, apa yang harus Mama lakukan?
Mama bener-bener gak ngerti, Sa.
Aku
toh jadi gi doctors
Kalau dia kena serangan panik gimana ya?
Terus di rumah ini gak ada siapa-siapa lagi.
Gue harus menjaga dan ngawasin Andin secara langsung.
Gue takut terjadi apa apa sama dia dengan kondisi dia yang sekarang.
Tapi Andin pasti gak mau ngizinin gue masuk ke rumah.
Gue minta tolong Mama Sarah aja deh.
Mama tadi habis bersin-bersin aja kok.
Mama udah makan?
Udah, Mama udah makan.
Mama kecapean itu habis jagain papa pasti.
Al, udah tugas mama sebagai istri harus nungguin papa.
Mama pegang kunci rumah kan?
Saya cemas Andin sendirian di rumah.
Saya khawatir kalau Andin cemas berlebihan, terus dia pingsan.
Saya boleh pegang kunci rumah juga, Ma?
Iya, boleh, Al.
Ya udah kalau gitu nanti mama pesan ojek online supaya antar kuncinya ke kamu gitu ya.
Terima kasih banyak, Ma.
Ya udah kalau gitu, Al.
ayo kecuali takut
Ada apa lagi ya?
Kenapa Al nggak masuk rumah bareng Andin aja?
Bukannya mereka tadi habis ketemuan?
Apa jangan-jangan terjadi masalah lagi di antara mereka?
Padahal aku pikir sebentar lagi mereka akan rujuk.
Mendingan aku kirim kunci ini sekarang deh ke Al.
Nino udah tidur.
Mama sama papa pulang aja ya.
Biar aku yang jagain Nino.
Kamu bisa sendiri.
Lagian kan sini juga ada yang bisa bantuin aku.
Ada suster, ada dokter.
Jadi mama pulang aja istirahat. Iya.
Kamu tuh baik banget, Sa.
Nino tuh beruntung punya istri seperti kamu.
Ya udah, kita pulang ya, Pak.
Sampai jumpa.